Penurunan kasus COVID-19 di Indonesia terlihat sejak 3 hingga 4 minggu terakhir.
Penurunan kasus positif, kasus kematian dan BOR menjadi semangat baru di sejumlah provinsi di Indonesia. Dalam 3 hingga 4 minggu terakhir, kasus positif, kasus kematian
Provinsi di antaranya Provinsi Jawa Barat sebanyak 7.128 kasus penurunan, DKI Jakarta mengalami penurunan sebanyak 5.201 kasus,
Jawa Timur mengalami penurunan 4.407 kasus, Kalimantan Timur sebanyak 2.000.
Dan NTT mengalami penurunan sebanyak 2.866 kasus.

Perkembangan COVID-19 di tingkat nasional telah menunjukkan tren perbaikan.
Kasus positif, kematian, dan BOR telah mengalami penurunan dalam 3 sampai 4 minggu terakhir.
Kesembuhan pun juga mengalami peningkatan.
Hal ini tentunya menjadi kabar baik.
Semangat bagi kita semua untuk dapat terus berupaya menekan kasus COVID-19.
Setidaknya hingga mencapai keadaan seperti sebelum terjadi lonjakan kasus.
Menurut juru bicara pemerintah Wiku Adhisa Smito,
Terdapat 9 provinsi yang mengalami kenaikan kasus positif COVID-19.
Di antaranya Jawa Tengah sebanyak 2.952 kasus.
Papua Barat naik 667 kasus.
kalimantan tengah naik enam dua belas
553 kasus.
Sulawesi Barat naik 295 kasus.
Aceh naik 257 kasus.
Dan Jambi naik 41 kasus.
Provinsi ini merupakan penyumbang kasus tinggi pada kasus mingguan nasional di Indonesia.
Salah satu penyebabnya adalah tidak maksimalnya peran posko penanganan COVID-19.
Yang merupakan pusat penanganan di suatu provinsi.
Jika kasus positif, kasus aktif, dan BOR masih menunjukkan peningkatan.
Maka segera konversi tempat tidur untuk pasien COVID-19.
Dan buka tempat isolasi terpusat.
Jika memungkinkan agar warga tidak terpaksa melakukan isolasi mandiri.
Beberapa daerah yang mengalami kenaikan kasus COVID-19.
Diharapkan dengan cepat melakukan penanganan.
Salah satunya dengan menambah tempat tidur perawatan.
Membuka tempat isolasi yang terstruktur.
Dan membuat posko penanganan pertama.
Yang bisa dijadikan wadah informasi dan proses tracing.
Dalam lingkup RT dan RW setempat.